Ridho Roma dan rekannya inisial MS tersangka kasus penyalahgunaan narkotika.
Rabu siang dibawa ke Badan Narkotika Nasional oleh petugas Satres Narkotika.
Polres Jakarta Barat untuk melakukan tes asesmen.
Tes asesmen yang akan dijalani Ridho Roma ini untuk mengetahui sejauh mana.
Ketergantungan Rido dengan narkotika dan keterlibatan para tersangka dalam jaringan narkotika.
Sebelumnya Ridho Roma sudah menjalani tes asesmen di Polres Jakarta Barat.
Serta tes urin, darah, dan rambut di BNN.
Tes asesmen yang akan dilakukan oleh Badan Narkotika Nasional terbagi dalam dua tahap.
Di antaranya pemeriksaan tes kesehatan dan tes psikologi para tersangka.